Bareskrim Polri menolak permohonan penangguhan penahanan yang diajukan kuasa hukum Panji Gumilang.
Pemimpin Pondok Pesantren Al Zaitun yang menjadi tersangka kasus dugaan penistaan agama.
Setelah ditahan di Rutan Bareskrim pada 2 Agustus lalu, Panji Gumilang melalui kuasa hukumnya
Mengajukan permohonan penangguhan penahanan dengan alasan kesehatan dan kondisi tersangka yang sudah berusia 77 tahun.
Meskipun demikian, penyidik memiliki sejumlah pertimbangan.
Di antaranya ancaman hukuman Panji maksimal 10 tahun penjara.
Pernah mangkir dalam panggilan pemeriksaan dan adanya kekhawatiran.
Tersangka berupaya menghilangkan barang bukti.
Atas dasar itu, permohonan penangguhan penahanan ditolak. Akan tetap melaksanakan.